Korea Selatan membuktikan ketika bahasa Inggris bukan bahasa mayoritas dan tidak memiliki peranan resmi, namun justru bisa memiliki dampak dalam bahasa Inggris modern.
Nah, tren Korea pun memperkenalkan kosakata baru yang sangat mudah diadopsi oleh penutur bahasa Inggris di seluruh dunia.
Apakah artinya invasi Hallyu ini mampu bersaing dengan budaya Barat?
Kami bahas bersama Kaprodi Bahasa dan Kebudayaan Korea FIB UGM, Pak Surai Agung Nugroho.
Ketemu lagi nih.
Ketemu lagi, ketemu lagi. Kita ngomongin bahasa Korea yang sekarang keliling dunia.
Dengan masuknya 37 bahasa atau kosakata Korea ke kamus Oxford ini membuktikan, Pak Surai, bahwa invasi Hallyu ini memang semakin maju dan Korea Selatan ini sangat mampu bersaing dengan negara-negara Barat.
Saya kira kalau melihat itu sih.
Bisa, bisa. Silakan Pak Surai, saya bisa mendengar jelas.
Menarik ya, tadi saya udah dengar juga Anda menceritakan tadi bagaimana masuk, masuk, wah bagus ini.
Jadi kalau saya emang mampu bersaing dengan negara barat dalam hal ini Hallyu sebagai produk budaya ya, yang sekarang jadi mainstream gitu kan.
Kalau saya bilang ya Korsel sebagai pengekspor budaya benar-benar telah bersaing dengan mungkin Hollywood.
Sekarang kan Korea lewat platform OTT juga telah mau bersaing.
Nah, kalau dikaitkan dengan leksikon Korea masuk ke Oxford OED tadi, nah ini kan jadi isu menarik karena September lalu kan masuk kan.
Nggak ada kan?
Unprecedented nih, satu bahasa 26 kosakata masuk dan ini belum pernah terjadi.
Dan itu kalau dikaitkan dengan bukti bahwa Hallyu itu apa ya, mungkin maju, mungkin tidak kayak kata maju ya, mungkin ketara atau visible.
Atau mungkin recognize, saya melihatnya begitu.
Kenapa sekarang nggak?
Leksikon leksikon Korea banyak yang masuk ke telinga orang Korea, orang Barat.
Dan mereka nggak sadar sudah terbiasa tuna, opa, kimchi, banchan tadi.
Nah, jadi makanya OED memasukkan atau merekognisi keberadaan leksikon-leksikon Korea tadi.
Nah, jadi itu saya melihatnya seperti itu.
Itu suatu rekognisi dari OED.
Karena emang sekarang bahkan.
English speaking people pun juga semakin mengakui itu.
Jadi bukti invasi Hallyu tadi maju mungkin di recognize, semakin recognize. Saya melihatnya begitu.
Ada rekognisi, ada kesetaraan tadi Pak Surai sampaikan.
Berarti memang ada perubahan ketertarikan minat orang-orang mempelajari bahasa asing selain bahasa Inggris.
Karena kan selama ini bahasa asing yang main, yang paling harus kita kuasai gitu dari kecil kan adalah bahasa Inggris.
Karena bisa digunakan di mana-mana, kayak universal kan?
Saya melihatnya juga begitu juga sih.
Tapi mungkin kita tahu ya OET itu apa.
Dan bahasa Inggris itu sebenarnya juga banyak mencomot ya dari ratusan bahasa asing loh.
Anda tahu kan? Bahasa Jawa ada loh, Anda tahu kan?
Keris, batik, gamelan itu mungkin ya perlu direvisi.
Seperti yang sekarang direvisi oleh yang dilakukan oleh Korea.
Ahli Korea dengan Inggris.
Nah, sekarang ke 26 leksikon yang masuk di OED tadi kan di update.
Mungkin bukan mengalami pergeseran sih, tapi mungkin melihat sekali lagi menggarisbawahi OED itu mengamini, mengakui.
Yang penting ada satu bahasa, bahasa Korea lagi naik daun dan ternyata leksikonnya banyak dipakai oleh banyak orang di dunia.
Terutama, nah ini berasalnya dari koran-koran dulu. Koran-koran bahasa Inggris banyak kayak itu.
Dan itu kan pasti konteksnya bicara Korea, tapi kan itu berarti sudah menandakan bahwa leksikon Korea semakin obvious.
Dipakai dalam ranah pemakaian bahasa Korea, maaf, bahasa non Korea, orang-orang non Korea.
Dan apalagi English speaking people.
Saya kira itu juga saya melihatnya.
Pak Surai, saya sih yang menarik dari kosa kata yang masuk dan direvisi ini kan total 37 kalau saya nggak salah ya.
Adalah kata Juche.
Juche ini definisinya adalah salah satu ideologi Korea Utara yang justru masuk di antara 36 kosakata lainnya.
Ke dalam kamus OED ini.
Artinya berarti OED menangkap bahwa bahasa Korea yang masuk ini secara keseluruhan bahasa dari Semenanjung Korea, bukan hanya dari bahasa Korea Selatan saja.
Benar, benar, itu benar juga.
Jadi oh ini sudah benar loh, saya lihat memasukkan dan menuliskan bahwa leksikon Juche ini tidak ditulis sebagai Korea Selatan.
Tapi dari Korea, titik.
Nah, kita tahu bahwa Juche ini kan macam ideologi.
Sebenarnya dari kata frasa Juche Sasang atau ideologi Juche yang di Korea Utara mempraktekkan bahwa ini lewat militer kuat untuk kepemimpinan yang kuat.
Tapi kita perlu tahu, Mbak, bahwa bahasa Korea Selatan kan ada pengaruh banyak.
Bahasa Korea di Korea Utara kan bisa dikatakan murni.
Nah, itu ada bedanya.
Jadi kalau tadi Juche masuk itu menandakan bagaimana orang Korea Selatan memahami isu Juche.
Tapi intinya yang masuk itu tadi menandakan bahwa itu.
Kata beautiful sudah diserap, itu dianggap sebagai bagian dari ranah leksikon bahasa Inggris.
Diakui bahwa itu konteks Korea, ya dianggap sebagai tanah Inggris.
Di antara kosa kata ini yang menarik juga tadi Pak Surai sampaikan bahwa tidak semuanya pure atau murni bahasa Korea.
Karena banyak Konglishnya, Korean Englishnya seperti skinship ya, skin, kinship ya kan, kemudian juga PC Bang dan lain sebagainya adalah masih ada beberapa.
Ada kekhawatiran tidak ada nantinya akan ada pergeseran artinya dengan mix Konglish ini akan mempengaruhi orisinalitas dari bahasa Korea itu sendiri?
Oke, kalau saya melihat satu kata fighting, kan, itu kan sebenarnya kata bahasa Inggris.
Tapi kan orang Inggris tidak pakai "you can do it, fighting". Nah,
Itu kan orang Korea menyerap, kemudian dipakai fighting.
Dari drama orang tahu.
Akhirnya kita melihat, oh ternyata orang-orang English speaking country akhirnya mengambil.
Fighting yang nggak pernah digunakan sebagai interjeksi akhirnya bisa juga.
Nah, itu kan berarti saya kira sebagai makna mungkin malah meluas saya kira.
Memang fighting dalam versi bahasa Inggris berbeda dengan fighting di Korea.
Tapi di sini Oxford mengakui bahwa fighting yang sebagai loan word itu kata pinjaman ke bahasa Korea itu akhirnya diambil ke bahasa Inggris.
Kalau dulu itu bahasa Inggris pasti Amerika atau Inggris, katanya berasal atau Australia.
Tapi sini kan area.
Jadi kan sesuatu yang itu sangat menarik di sini.
Bahkan orang Inggris pun, English speaking people pakai fighting dalam arti tertentu.
Nah, jadi makna saya kira meluas.
Sekali lagi itu
Contoh lain, mukbang ada tahu?
Mukbang, mukbang video makan ya kan dalam jumlah atau porsi besar ya kan.
Menariknya OED itu pelafalannya beda.
Tahu ya, Mbak.
Karena harusnya mukbang, tapi orang-orang taunya adalah mukbang.
Kurang lebih seperti itu ya.
Makna tidak berubah saya kira.
Hanya pelafalannya dibuat British atau American beda di OED.
Tapi makna saya kira tidak berubah.
Karena tertulis dengan jelas di situ.
Tapi itulah cara bagaimana OED mengapresiasi kata tadi.
Bahasa adalah universal.
Tidak ada salahnya kita mempelajari bahasa asing lainnya juga, justru menambah kasanah wawasan bahasa kita juga ya.
Terima kasih Pak Surai Agung Nugroho sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Korean Corner.
Sekali lagi, kamsahamnida 선생님.
Kamsahamnida, kembali lagi. Oke.